Menjalani sebulan penuh berpuasa pastinya mengubah beberapa kebiasaan, termasuk meminum.
Kopi. Bagi para penikmat kopi, sehari tanpa minum kopi rasanya seperti ada yang hilang. Sehari bisa sampai
4 sampai 5 cangkir lah. Nah, kalau udah puasa itu biasanya saya gesernya setelah buka sih. Oh, setelah buka. Nah, setelah buka.
Biasanya setelah buka, habis maghrib gitu, kadang sampai ya setelah terawih.
Berkurang sih Mbak frekuensinya karena perut juga kan kosong seharian. Jadi harus disesuaikan, jangan.
Sampai juga ngopi tapi buka langsung kopi ya nanti juga asam lambung juga gitu. Paling beres.
Taraweh biasanya. Mengurangi konsumsi kopi ternyata penting dilakukan saat bulan puasa.
Karena kopi memiliki kandungan kafein yang memberikan

Efek diuretik ini bakal membuat Anda lebih sering buang air kecil dan dikhawatirkan.
Memicu dehidrasi pada saat menjalani seharian berpuasa. Minum kopi selepas buka puasa memang.
Jauh lebih baik dilakukan daripada saat sahur. Namun hal itu bukan berarti aman bagi setiap
Orang. Kembali lagi ke kondisi tubuh masing-masing, apalagi di situasi bulan puasa seperti sekarang ini.
Dahulukan minum air putih untuk melepas dehidrasi setelah seharian berpuasa.
Puasa. Lalu bisa dilanjutkan makan manis seperti buah kurma secukupnya. Nah, jarak waktu.
Yang dinilai aman untuk minum kopi adalah minimal 2 jam setelah berbuka puasa. Karena
Tubuh sudah beradaptasi dahulu terhadap makanan dan minuman yang masuk setelah berbuka.
Adalah diuretik. Diuretik ini yang kadang-kadang menjadi masalah ketika diasup pada bulan puasa. Karena apa?
Diuretik itu membuat Anda mengeluarkan pipis lebih banyak. Nah, jadi bayangkan kalau misalnya
Kopi atau teh nih ya, kita minum ketika sahur. Nah, padahal sahur itu kita perlu berhemat air ya.
Karena kita bakal nggak minum sampai 12 jam bahkan lebih gitu loh ya. Jadi Anda bisa bayangkan.
Kalau mestinya saya berhemat dengan air, tapi karena saya ngopi dan ngeteh, subuh-subuh kelihatannya enak.
Lalu kemudian sepanjang hari saya kerjanya pipis-pipis. Selain efek diuretik, kafein juga
Menyebabkan peningkatan kewaspadaan dan membuat seseorang tidak mengantuk. Jadi jangan sampai
Satu hingga dua cangkir kopi membuat Anda tidak bisa tidur. Sementara Anda harus bangun dini hari.
Untuk sahur. Jika benar-benar tidak bisa lepas dari minum kopi, sebaiknya konsumsilah kopi berkafein.
Rendah. Misalnya, Anda bisa memilih Arabica ketimbang jenis Robusta.
Dan ingat ya, jangan banyak-banyak. Cukup minum satu cangkir saja 2 jam setelah berbuka puasa.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.